Sana, Pak. Suami saya purnawirawan marinir, gajinya kecil.
Satu juta satu bulan udah banyak.

Inilah jeritan nasabah Kresna Life.
Yang menuntut pertanggungjawaban manajemen Kresna Life.
Sebelumnya, perwakilan nasabah Kresna Life.
Mengungkapkan terjadinya gagal bayar.
Sebesar Rp6,4 triliun.
Terhadap 8.900 pemegang polis Kresna Life.
Izin Bu ya, nanti kita ngomong berdua ya.
Menindaklanjuti permasalahan ini,
OJK mengundang perwakilan nasabah dan manajemen Kresna Life.
Namun, pertemuan ini berlangsung tertutup.
Itu Bapak beri.
Dan kami nasabah.
Selain itu, tak sedikit nasabah Kresna Life.
Yang juga kecewa terhadap OJK.
Yang dianggap kurang mampu membantu.
Menangani permasalahan pengembalian polis nasabah Kresna Life.
Perwakilan nasabah sekaligus anggota DPRD DKI.
Inggar Joshua yang mengikuti pertemuan itu.
Mengatakan mereka mengaku kecewa.
Karena pihak Kresna Life tidak berani mengeluarkan kepastian.
Mengenai penjadwalan dan skema pembayaran polis milik nasabah. Walaupun ini.
Jadi terus terang saya sangat sangat kecewa.
Artinya mereka itu tidak.
Berani mengeluarkan rencana perbaikan skedul.
Yang memang benar-benar mereka ucapkan di depan kita.
Akhirnya kita tekan.
Mereka minta 1-2 hari kan gitu.
Kan sampai Sabtu kan libur.
Ya paling nggak Senin dia sudah keluarkan.
Sementara pihak manajemen Kresna Life.
Berjanji akan menyiapkan rencana penyesuaian.
Untuk membayar klaim milik nasabah.
Yang sejauh ini belum terbayarkan.
Pasti ada pemegang polis yang setuju dengan rencana Kresna.
Ada yang tidak.
Yang setuju tentunya akan jalan.
Dalam waktu dekat kita akan keluarkan semacam rencana penyelesaian.
Jadi kita kasih pilihan.
Customer yang setuju silakan monggo.
Pihak Kresna Life mengklaim.
Telah membuat kesepakatan dengan pihak nasabah.
Dan akan segera menindaklanjuti.
Hasil pertemuan yang
Diprakarsai oleh OJK tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.